Rek, ayo rek, mlaku-mlaku nang Tunjungan.
Bahkan sampai ada lagunya ya. Ya.
Jalan Tunjungan di Surabaya ini memang sempat menjadi jalan yang sangat populer ya di masa lalu.
Menjadi pusat niaga dan juga pusat perekonomian di kota Surabaya.
Iya, meskipun syarat dengan sejarah dan juga pernah menjadi pusat perekonomian.
Namun Jalan Tunjungan ini sempat mati suri loh.
Dan beberapa tahun terakhir melalui revitalisasi Jalan Tunjungan.
Termasuk melalui Mlaku-Mlaku Nang Tunjungan yang menggaet ratusan UMKM.
Maka Jalan Tunjungan pun hidup kembali.
Termasuk dengan aneka kreativitas dan kesenian.
Salah satu yang ramai dikunjungi adalah stand corn dog.
Inilah olahan sosis berlumur keju mozzarella dan aneka tepung roti.
Nah, apakah Anda tergiur dengan ini semua?
Kemudian tokebi atau kondok yang ada potongan kentangnya Rp15.000 juga.
Sama ini ada chicken sticknya, dua ini Rp18.000.
Ada juga stand olahan seafood yang disajikan dengan tusukan lalu dibakar di lokasi.
Termasuk juga dengan es potongnya.
Pentol bakso jumbo seperti ini.
Atau biasa dikenal dengan Big Lato Lato.
Enokinya Rp10.000 juga.
Mantap nih ya, super worth it dengan harganya ya.
Nah, makasih berapa ini?
Jadi ingat masa kecil kita loh.
Karena murah meriah dan aksesnya terbuka untuk umum.
Kini kawasan Jalan Tunjungan pun tak pernah sepi. Tadi.
Kulineran juga nggak, Pak? Iya, tahu.
Campur. Gado-gado.
Tek.

Ya, melaku-melaku di Tunjungan.
Плану.
Wida Subianto.